Hari terakhir seri keempat IBL ditutup dengan big match antara tim tuan rumah Satria Muda melawan Stapac di Britama Arena Jakarta.
Runner-up musim lalu berhasil menggulung Stapac dengan skor 58.
Sejak awal tip off, pertandingan berlangsung sengit antara dua tim basket Jakarta ini.
Balas-membalas poin terus terjadi.
Kuarter pertama berakhir dengan angka sama 13.
Di kuarter kedua, Satria Muda yang dipimpin duo Arki Dikania Wisnu dan Dior Alexandros Lohorn.
Tampil menyerang dengan lontaran-lontaran tembakan tiga angka dan drive menusuk ke arah ring.
Sempat merebut keunggulan di kuarter ketiga, laju penyerangan Stapac terhenti akibat skema defense ketat tim asuhan Yobel Sondakh.
Stapac hanya mampu mencetak 3 angka di kuarter keempat.
stapak menyerah lima puluh lima puluh delapan
Performa memukau Dominic Williams dengan raihan 25.
Belum mampu membawa Stapac meraih kemenangan.
Di pertandingan sebelumnya, mantan pemain bintang NSH Jakarta musim lalu, Gary Jacobs kembali bermain di IBL dengan seragam Garuda Bandung.
Tampil dominan dengan raihan 29 poin dan 3 assist, Gary belum mampu membantu Garuda raih kemenangan atas rival Divisi Merah Bima Perkasa Jogja.
Pertahanan ketat yang diterapkan Yanuardi Priasmoro dan kawan-kawan kepada pemain lokal Garuda Bandung berjalan sempurna.
Tim asal Jogja menang dengan skor 64.
Kemenangan ini membawa Bima Perkasa Jogja naik ke peringkat 2 klasemen sementara Divisi Merah menggantikan Garuda Bandung.
Teman-teman tim saya, hari ini kita bermain dengan sangat baik.
Tidak seperti pertandingan sebelumnya kita melawan Aspak.
Kalau kita mau masuk playoff, kita harus main seperti ini di setiap game.
Second half, I kind of got.
Tired personally. I think we slowed down a little bit. We
Got away from our defense. I had a couple.
Mishaps on the defense end by myself.
I think I'm just still trying to learn how to play with the team.
My first game. I think.
We'll figure it out though, and I think.
We'll be pretty good, and we'll bounce.
We'll bounce back and we'll be ready to compete.
Sementara, Siliwangi Bandung masih belum mampu meraih kemenangan pertama di IBL musim ini.
Siliwangi harus mengakui keperkasaan juara tahun lalu, Pelita Jaya.
Dalam permainan tidak seimbang.
Tim yang diperkuat Ponsianus Nyoman Indrawan dan Daniel Wenas menghajar Siliwangi dengan skor
Dan saat ini kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji.
Angga, hari ini akan diselenggarakan IBL All Stars 2000.
Apa sebenarnya yang membedakan IBL All Star dengan game regular season biasanya?
Ya Rian, regular season IBL Seri 4 yang berlangsung di Britama Arena memang baru saja berakhir kemarin.
Yang diakhiri dengan pertandingan big match antara Setapak Jakarta melawan Satria Muda Pertamina.
Yang akhirnya dimenangkan oleh Satria Muda Pertamina.
Namun hari ini masih ada satu acara yang cukup ditunggu-tunggu oleh penggemar basket tanah air, yaitu IBL All Star Game 2018.
Mengapa saya bilang ini cukup ditunggu oleh penggemar basket?
Karena di IBL All Star Game 2018 ini 20 bintang-bintang IBL dari divisi merah dan divisi putih.
Akan saling bertanding dan uji kebolehan.
Dan mungkin agak sedikit berbeda dengan pertandingan di regular season.
Ini pertandingan di IBL All Star Game ini aura dan tensinya mungkin agak sedikit lebih longgar, lebih santai.
Di mana nanti para bintang bintang IBL ini dapat sedikit lebih leluasa untuk menunjukkan aksi aksi slam dunk.
Atau mungkin tembakan tembakan 3 poin yang dapat menghibur penonton.
Dan untuk All Star Game nanti dari tim Divisi Putih ini akan ditukangi oleh pelatih dari tim Pelita Jaya yaitu Johannes Winar.
Ini wajar karena Pelita Jaya.
Adalah tim dengan rekor terbaik di divisi putih, bahkan di IBL secara keseluruhan.
Karena Pelita Jaya ini belum terkalahkan dari 8 kali game yang sudah dijalani.
Namun untuk di divisi merah ini tim All Star divisi merah akan ditangani oleh pelatih dari Bima Perkasa Jogja.
Yaitu Raul Miguel Hadinoto atau yang biasa disapa dengan Coach Ebos.
Ini mengapa Coach Ebos dipilih menjadi pelatih dari tim divisi merah ini?
Karena Coach Ebos ini mampu membawa Bima Perkasa Jogja yang sebelumnya merupakan tim papan bawah.
Namun hingga seri keempat IBL musim ini dapat tampil lebih baik dan mampu mencatatkan 5 kemenangan.
Dan berada di posisi papan atas di divisi merah.
Itu tadi dari sisi pelatih, mungkin dari sisi lain.
Nah, pemain ini yang patut disoroti adalah sumbangan dari dua klub besar, yaitu Pelita Jaya dan Satria Muda.
Untuk dari divisi merah, Satria Muda merupakan penyumbang pemain terbanyak dengan 5 pemain.
Ini ada nama-nama seperti point guard Satria Muda Hardianus, ada juga Arki Dikania Wisnu, kemudian pemain asing Dior Lohon.
Sementara untuk dari All Star dari tim divisi merah ini Pelita Jaya menjadi penyumbang pemain terbanyak dengan 6 pemain.
Ini nanti pemain-pemain Pelita Jaya seperti Saverius Prawiro, Ponsianus Koming, kemudian ada Adi Pratama.
Kemudian dua pemain asingnya Wayne Bradford dan CJ Giles akan tampil untuk menghibur penonton, memperkuat tim All Star dari divisi merah, Rian.
Baik, Angga, banyak juga rangkaian acara.
Yang akan dipertontonkan hari ini.
Tetapi sebenarnya kalau kita berbicara mengenai jadwal dan juga rangkaian acara di IBL All Star kali ini, ada apa aja Angga?
Jadi mungkin bagi para penikmat bola basket, mereka akan tahu seperti itu rangkaiannya dari pertama sampai dengan terakhir nanti pertandingan antara kedua tim besar ini.
Oke, memang All Star Game yang mempertandingkan bintang-bintang dari divisi merah dan divisi putih ini akan menjadi puncak acara dari acara IBL All Star Game 2018 nanti. Yang
Mungkin sekitar pukul 7 malam nanti.
Namun sebelum All Star Game berlangsung ini juga ada rangkaian-rangkaian acara sebelumnya yang juga dapat menghibur penonton yang nanti mungkin berencana akan hadir di Britama Arena.
Sebut saja seperti rangkaian di All Star Game tahun-tahun sebelumnya, ini IBL juga akan mengadakan kontes tembakan 3 angka dan kontes slam dunk dan juga ada skill challenge.
Ini skill challenge ini permainan yang cukup menarik karena bintang-bintang IBL sekarang akan bermain dengan bekerja sama dengan bintang-bintang legenda IBL.
IBL dari zaman tahun 90-an seperti Roni Gunawan, Wahyu Widayat Jati, dan juga ada Ali Budimansyah.
Sementara untuk kontes tiga angka, ini nama-nama ini pemain-pemain yang dipilih mengikuti kontes 3 point maupun slam dunk adalah dipilih dari pemain-pemain yang memiliki statistik cukup baik di tembakan tiga angka maupun rekor di permainan.
Apakah mereka mampu menunjukkan slam dunk yang cukup memukau penonton.
Untuk line up di kontes tembakan tiga angka ini ada pemain lokalnya, ada Andakara Prastawa dari Setapak Jakarta.
Kemudian ada juga pemain Pelita Jaya Saverius Prawiro dan tidak ketinggalan pemain asing setapak Dominic Williams juga akan serta Madarious Gibbs dari Satya Wacana akan berusaha menjadi yang terbaik di kontes tembakan tiga angka.
Sementara untuk di Slam Dunk Contest ini yang menurut saya cukup menarik untuk ditunggu adalah penampilan dari dua pemain muda IBL musim ini, yaitu Pandu Wiguna dari Garuda Bandung dan Randy Mantiri dari NSA Jakarta.
Yang akan mencoba berkompetisi melawan pemain-pemain asing IBL musim ini.
Di dalam Slam Dunk Contest nanti, Ria.
Baik, kalau saya sih dari rangkaian acara itu yang akan saya tunggu-tunggu ialah Slam Dunk Contest-nya.
Tapi Erlangga Wisnuaji, nanti kami juga pasti akan menunggu seperti apa sebenarnya laporan keseluruhan pertandingan.
Terima kasih sudah melaporkan.